Presiden Joko Widodo memberi izin investor baik asing maupun dalam negeri untuk mencari harta karun bawah laut atau benda muatan kapal tenggelam BMKT di bawah laut Indonesia. Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Izin pencarian harta karun ini merupakan satu dari 14 bidang usaha yang dibuka melalui aturan turunan dari Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Dari 20 itu, 14 yang dibuka itu adalah pengangkatan benda berharga asal muatan kapal yang tenggelam. Jadi kalau mencari harta karun di laut-laut, bisalah kau turun.
Menurut Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM, salah satu alasan pemerintah membuka investasi pengangkatan BMKT atau harta karun bawah laut karena maraknya pencurian harta karun di perairan Indonesia.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala BKPM Bahlil Lahadalia.
Ia menyebutkan jika tidak segera diangkat, dikhawatirkan benda-benda kapal karam tersebut menipis karena terus dijarah dan selalu jadi sasaran pencuri.
Dengan diizinkannya berburu harta karun di Laut Indonesia, bukan berarti investor dapat dengan mudah memperoleh izin.
Diberitakan cnnindonesia.com, menurut Bahlil mendapat izin mengeksplorasi laut Indonesia tidak mudah.
Syarat izinnya datang sama kita. Kita akan kasih tahu gimana sih caranya untuk kamu bisa ambil itu, memenuhi itu untuk dapatkan izin, itu maksudnya.
Jadi tidak langsung masuk OSS lalu kemudian izin didapatkan. Enggak.
Harus ada syarat-syarat notifikasi yang saya yakinkan bahwa syarat-syaratnya itu juga tidak gampang.
Karena ini barang kan bukan barang sembarang juga.
Ia memastikan semakin besar nilai yang dihasilkan dari investasi tersebut akan semakin sulit pula perizinannya.
Namun, pihak BKPM belum merinci syarat-syarat yang harus dipenuhi.
Sementara itu, keputusan pemerintah membuka peluang investasi asing untuk pengangkatan BMKT atau harta karun dalam laut.
Menuai respon dari banyak pihak, termasuk ex-Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Melalui akun Twitternya @susipujiastuti, Susi meminta agar harta karun dalam laut ini diangkat dan dikelola oleh pemerintah.
Ia menuliskan Indonesia sudah banyak kehilangan benda-benda bersejarah.
Tim Liputan CNN Indonesia.